Buka baju saat manggung, vokalis grup band Vierra Widi Vierratale dituding melakukan aksi pornografi.
Di mana Forum Masyarakat Sulawesi melaporkan aksi Widi tersebut ke Majelis Ulama Indonesia.
Sebelumnya, pemirsa, FMS ini juga telah melaporkan kasus ini ke Mabes Polri.
Video viral saat vokalis grup band Vierra, Widi Vierratale yang sedang tampil dalam sebuah konser di Kota Palu.
Tiba-tiba melepaskan kaos yang dikenakannya dan melemparnya ke ribuan penonton.
Widi kemudian tampak hanya mengenakan pakaian dalam.
Ulah sang vokalis ini langsung menuai kritikan tajam dari sejumlah pihak.
Pihak karena dinilai sebagai tindakan porno aksi.
Salah satunya Forum Masyarakat Sulawesi FMS sempat melapor ke Mabes Polri.
Namun merasa tak mendapati tanggapan, FMS Senin siang mendatangi gedung Majelis Ulama Indonesia Menteng, Jakarta Pusat.
Setelah melakukan pertemuan, Wakil Sekretaris Jenderal MUI Arif Fakhrudin menjelaskan,
Tindakan sang vokalis dinilai tidak layak dilakukan publik figur.
Sementara FMS berharap terlapor dapat melakukan mediasi.
Dan meminta maaf atas aksi yang dilakukan.
Atau tim kuasa hukumnya akan terus melanjutkan kasus ini ke meja hijau.
Selanjutnya kami akan terus mengawal kasus ini.
Menyampaikan kasus ini kepada Batreskrim.
Proses hukum akan berjalan.
Jika yang bersangkutan itu sekali lagi tidak mau minta maaf.
Peristiwa itu terjadi pada akhir Oktober lalu.
Saat grup band Viera menggelar konser di Kota Palu.
Di tengah konser, sang vokalis tiba-tiba melepaskan kaos yang dikenakannya.
Dan melemparnya ke ribuan penonton.
Widi kemudian nampak hanya mengenakan pakaian dalam.